Jaksa Pengadilan Negeri Kota Padang Farizal menjalani pemeriksaan di gedung KPK selama 7 jam.
Farizal adalah tersangka kasus suap penanganan perkara standarisasi gula impor CV Semesta Berjaya.
Perusahaan tempat penyuap Ketua DPD nonaktif Irman Gusman bernaung.
Farizal datang diantar oleh tim Kejaksaan Agung sekitar pukul 12 siang.
Sekitar pukul 7, Farizal usai diperiksa dan langsung melenggang keluar dari gedung KPK.
Serbuan pertanyaan wartawan di depan gedung KPK membuat Farizal panik.
Hingga berusaha menghindari kejaran wartawan sampai ke tengah jalan.
Akhirnya Farizal masuk kembali ke gedung KPK dan meminta dijemput oleh tim Kejaksaan Agung yang mengantarnya siang tadi.
Jaksa Farizal diduga menerima uang ratusan juta rupiah dari Direktur Utama CV Semesta Berjaya.
Xaveriandy Sutanto yang menjadi terdakwa dalam perkara standarisasi gula impor di PN Padang.
Sebagai jaksa penuntut umum, Farizal malah sering kali membantu terdakwa selama masa persidangan.
Bahkan Xaveriandy Sutanto yang berstatus.
Tahanan kota pun bisa dengan leluasa datang ke Jakarta.
Hingga akhirnya tertangkap tangan saat sedang menyuap Irman Gusman di rumahnya.
Sabtu 17 September lalu.
Suap 100 juta rupiah yang diterima Irman.
Diduga diberikan agar Irman membantu meningkatkan kuota distribusi gula impor CV Semesta Berjaya di Sumatera Barat.
Terima kasih teman-temanku semua.
Proses di sini tetap jalan.
Proses untuk dugaan pelanggaran disiplin.
Juga sama-sama jalan.
Jadi ini terus dijalin hubungan komunikasi antara kejaksaan dengan KPK.
Jadi tetap sama-sama menghormati asas praduga tak bersalah.